Tapi yang kedua kan soal kabinet itu kewenangannya presiden ya.
Kalau nanti akhirnya diputuskan di Mahkamah Konstitusi atau berdasarkan 20 Maret kemarin kan yang terpilih jadi presiden Pak Prabowo.
Ya tentu itu hak prerogatifnya Pak Prabowo.
Kalau memang betul nanti ada penambahan, saya kira itu memang karena Pak Prabowo menganggap itu penting dan perlu untuk melakukan penambahan Menko.
Tapi kan itu harus melalui revisi undang-undang kementerian.
Jadi setahu saya memang Pak Prabowo belum pernah membicarakan secara formal, secara resmi ya.
Tentu kan pasti kalau misalnya nanti dalam menyusun kabinet itu di breakdown dulu dari visi dan program.
Setahu saya kan ada sekitar 320-an program yang nanti akan dilaksanakan setidaknya 5 tahun ini.
Ada 17 yang prioritas gitu.
Nah, nanti saya kira susunan kabinet pada akhirnya perlu atau tidak direvisi.
Undang-undang kementerian atau nomenklatur kementerian itu ya tergantung dari efektivitas.
Sejauh mana efektivitas nanti yang diperkirakan akan melaksanakan terimplementasinya 320 program.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.